Hidupnya begitu berat sejak kehilangan suaminya.
Masalah masih terus menghampiri keluarga itu.
Kenapa semua beban keluarga gue dilimpahin ke gue?
Gue itu kan cuma manusia biasa.
Dan gue udah gak sanggup.
Gue gak sanggup terus mengorbankan kebahagiaan gue sendiri.
Apa yang lo udah perbuat sih sama mama?
Ada masalah apa sampai mama marah sama lo kayak gitu?
Mama maksa gue untuk gue menikah sama Tanti.
Mama juga bilang.
Kalau mama udah berjanji sama almarhum mamahnya Tanti.
Untuk menjodohkan gue sama dia.
Sedangkan gue gak cinta sama Tanti.
Itu beruntung.
Mama udah ngerestuin gue sama Riri.
Ya walaupun sesungguhnya Riri itu gak pernah mencintai lo, Di.
Tapi lo tetap beruntung.
Karena lo bisa memiliki Riri.
Mungkin dia memang gak datang.
Oke Arman, silakan.
Ruang audisi penyisihan di mana ya?
Oh, ini ruangannya, Mbak.
Mbak masuk aja ke sono.
Nanti di ujung kan ada pintu sebelah kiri.
Nah, itu tempatnya, Mbak.
Kasih, Pak, ya.
Ternyata dia datang.
Tapi sayang udah telat.
Kamu bernyanyinya kayaknya kurang bersemangat.
Kamu tidak lolos babak berikutnya.
Penampilan kamu tidak memenuhi standar kami.
Peserta berikutnya kita panggilkan Aisyah.
Aku kira kamu gak datang.
Jangan menyerah, Mas.
Ini kan bukan akhir dari segalanya.
Mas Arman harus meraih mimpi Mas Arman.
Mengubur impianku dalam-dalam deh.
Aku punya tabungan.
Enggak, enggak.
Serius, gak apa-apa.
Aku pengen Mas Arman kuliah.
Dan meraih mimpi Mas Arman.
Ya ampun, belum makan juga.
Ma, Ma bangun.
Pingsan kali ya. Mas! Mas Haris! Mama pingsan, Mas.
Aku harus minta maaf sama Bu Iren.
Biar aku tidak dihantui perasaan bersalah terus.
Aku ingin masalah ini segera berakhir.
Apa yang terjadi?
Ini sepertinya bukan waktu yang tepat buat saya untuk menemui Ibu Irin.
Tapi apa yang sebenarnya terjadi sih?
Pak, kejar taksi itu.
Mama di rumah sakit, Ma.
Mama nggak mau di sini, Mama mau pulang.
Mama tuh harus di sini, Ma. Dokter lagi merawat Mama.
Lepasin, Mama mau pulang.
mama jangan naik kart please
Mama nggak mau di sini. Mama, Lepasin.
Lepasin Papa. Papa mau pulang. Ma. Ma.
Turutin permintaan mama.
Mas, Mas mau mama meninggal?
Selama ini gue udah cukup ngalah.
Gue selalu ngalah.
Kenapa nggak lu aja yang
Mama tenang dulu.
Saya nggak mau dirawat.
Mama yang tenang.
Aku benar-benar bersalah sama dia.
Hidupnya begitu berat sejak kehilangan suaminya.
Masalah masih terus menghampiri keluarga itu.
Kenapa semua beban keluarga gue dilimpahin ke gue?
Gue itu kan cuma manusia biasa.
Dan gue udah gak sanggup.
Gue gak sanggup terus mengorbankan kebahagiaan gue sendiri.
Boleh saya masuk?
Ngapain kamu datang ke sini?
Bu Irin, kasih saya waktu untuk berbicara.
Nggak ada yang perlu dibicarakan.
Mama tenang dulu ya.
Kita kasih kesempatan.
Sama Rea untuk menjelaskan apa yang dia mau omongin.
Seharusnya saya dari dulu datang untuk ketemu dengan Ibu Irin.
Saya tidak ada keberanian.
Kecelakaan waktu itu yang saya tabrak.
saya tidak ada keberanian
Ibu.
Dan saya tinggalkan begitu saja.
Dan juga saya membuat malapetaka buat keluarga ini.
Akhirnya dia datang untuk minta maaf.
Dan mengakui kesalahannya.
Gak ada salahnya kita memaafkan Om Arya.
dia juga bersama saya
Aryo sudah jujur dan mengakui kesalahannya, Ma.
Kita juga gak baik mendendam.
Tapi ada syaratnya.
Kamu harus mengizinkan Riri untuk menikah dengan Andi.
Apa aku rela membiarkan Riri menikah dengan anak penyakitan ini?
Apa aku rela anakku menjadi janda?
Apalagi Riri mempunyai masa depan yang bagus.
Sebentar lagi dia akan menjadi dokter.
Dia gak ada apa-apanya.
Ini adalah satu-satunya cara.
Untuk menebus dosa-dosaku.
Syaratnya terlalu berat.
Saya terima Andi untuk menikah dengan Riri.
Pernikahan segera dilangsungkan.
Nggak perlu tunggu lama-lama.
Kalau gitu saya pamit dulu.
Karena ini harus saya bicarakan dengan keluarga saya di rumah.
Kalau aja mama gak terpaksa.
Mama gak akan menyerahkan kamu ke perempuan seperti Riri.
Mama gak akan bisa melupakan dosa-dosa ayahnya.
Juga dosa-dosa Riri yang sudah mengkhianati kamu.
Yaudah, sekarang mama istirahat.
Nanti aku pesenin makan ya.
Sampai Haris memenuhi permintaan Mama.
Lebih baik mama mati.
Mama gak mau melanggar janji Mama ke mamanya Tanti.
Dia begitu mencintai Haris.
Mama gak kasihan sama anaknya sendiri?
Haris itu gak mencintai Tanti, Ma.
Mama gak bisa memaksakan seperti itu.
Tapi andai kamu tahu, Ndi.
Haris itu mencintai Riri.
Dan mama gak akan membiarkan Haris bersama Riri.
Ini semua Mama lakukan demi kamu.
Mama tahu apa yang terbaik untuk anak-anak Mama.

bagaimana kalau saya mencintai riri

apa yang kamu mau lakukan
bagaimana kalau aku mencintai riri
Anak aman.

Menikah sama Tanti.
Kamu benar-benar mau menikah sama Tanti?
Karena memang itu yang terbaik buat kalian.
Kamu pasti akan bahagia menikah sama Tati.
Kasian Mas Haris.